Tim SAR gabungan Pos Basarnas Sukabumi menemukan jasad M. Alpan, 28 tahun,
Wisatawan asal Jakarta Timur yang terseret arus dan tenggelam di Pantai Citepus pada Minggu siang 15 Mei 2022 lalu.
Korban ditemukan Selasa siang dalam kondisi tak bernyawa.
Mengapung di laut dengan jarak sekitar 2 mil laut dari lokasi kejadian.
Sementara satu wisatawan lagi asal Kabupaten Cianjur, Dandi Taufik, 16 tahun,
Yang juga terseret arus dan tenggelam pada hari yang sama hingga Selasa belum ditemukan.
Jasad Lakami, 25 tahun, ditemukan tewas mengambang di sungai di Desa Kamponge, Kabupaten Wajo, Sulawesi Selatan, Selasa sore.
Tim Basarnas Bone menemukan jasad korban sekitar 8 km.
dari lokasi titik awal tenggelam dan terbawa arus.
Korban sebelumnya hanyut setelah terpeleset ke Sungai Belawae, Kecamatan Pituriase, Kabupaten Sidrap.
Saat mengambil kayu di hutan bersama satu korban lainnya bernama Lasaruni, 17 tahun.
Korban Lasaruni akan dilanjutkan Rabu ini.
Seorang balita yang baru berumur 1,5 tahun di Pemalang, Jawa Tengah, hilang sejak Senin sore.
Balita yang baru bisa berjalan itu.
Hilang saat ibu korban akan mengambilkan air minum saat menyuapi di teras rumahnya.
Diduga korban berjalan merangkak ke depan rumah dan tercebur di saluran irigasi.
Hingga Selasa siang, petugas gabungan dari TNI Polri dan relawan SAR.
Serta BPBD Kabupaten Pemalang masih menyisir sungai saluran irigasi yang berada di depan rumah korban.
Tim Liputan CNN Indonesia.